Presiden Jokowi menyatakan penyusunan kabinet di pemerintahan mendatang merupakan hak prerogatif Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih.
Jokowi merespon soal penyusunan kabinet pemerintahan mendatang.
Presiden Jokowi menegaskan penyusunan kabinet 100% hak prerogatif presiden terpilih.
Namun Jokowi mengakui saran soal kabinet bisa saja ada permintaan dari Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Saran ikut-ikutan nimbrung, lah itu yang nggak boleh.